Kita ke Papua, pemirsa. Panglima TNI memantau langsung proses evakuasi korban penyerangan TNI di Mugi.
Empat korban luka berhasil evakuasi ke Timika.
Pukul 11.38 waktu Indonesia Timur, helikopter penerbat mendarat di markas Komando Lanud Timika.
Dengan membawa 4 orang anggota TNI yang mengalami luka-luka akibat penyerangan oleh KKB.
Keempat korban selanjutnya dievakuasi ke RSUD Mimika guna perawatan medis.
Dalam keterangannya, Panglima TNI menyatakan pasca penyerangan ini pihaknya memerintahkan jajaran dalam keadaan siaga tempur.
Panglima menambahkan proses evakuasi pada hari ini diprioritaskan yang kondisinya luka-luka.
Untuk proses pencarian pilot telah dilakukan oleh soft approach dan sudah dilakukan oleh TNI sejak awal penyanderaan pilot.
Namun karena kondisinya telah berubah dengan penyerangan-penyerangan yang dilakukan di beberapa lokasi sehingga kita rumah menjadi siaga tempur darat.
Sebelumnya tim gabungan Satgas Yonif R321 GT dan Kopassus yang berada di pos TNI Distrik Mugi, Kabupaten Nduga diserang oleh KKB.
Peristiwa penyerangan pos TNI ini di Mugi terjadi pada hari Sabtu, tanggal 15 April 2023 pukul 16.30 WIT saat pembersihan daerah di wilayah Mugimam Kompleks.
36 prajurit kita yang kemarin melaksanakan patroli.
Ya, guna mencari keberadaannya pilot Susi Air itu, di jalan kita dihadang oleh KST dan terjadi kontak tembak.
Kemudian dari kontak tembak tersebut, dari pasukan 36 ini ada satu yang meninggal, yaitu Pratu Miftahul Arifin.